Dengan masalah yang menimpa Om Alex, dia pasti kebingungan banget.
Karena harus berhadapan sama pilihan yang sulit.
Dia pasti dilema antara harus bahagiain dirinya atau orang lain.
Gue yakin banget pasti Om Alex lagi mohon-mohon ke My Prince.
Nanti dia sama Atta terjebak lagi dalam toxic relationship.
Papa datang ke sini.
Cuman supaya aku bisa selamatin hartanya.
Gimana perasaan aku.
Itu kan Om Alex.
Kenapa Om Alex sampai nangis gitu di depan pangeran?
Kamu kembali sama Mel ya.
Kalau ada cara lain untuk bantuin papa selain deketin Mel.
Aku pasti udah bantu papa.
Tapi kalau aku harus deket sama Mel.
Aku bener-bener gak bisa, Pa.
Aku gak pernah cinta sama dia.
Apa emang bener-bener gak ada cara lain?
Apa harus aku deket sama Mel?
Nggak ada cara lain, Pangeran.
Cuman itu satu-satunya cara yang bisa mengembalikan semua aset Papa lagi.
Bantu papa ya.
Gak apa, aku yakin kok.
Pasti ada cara lain.
Meskipun papa belum tahu caranya, tapi.
Tapi aku akan
aku akan dengerin

Pasti ada cara lain selain aku harus deket sama Mel.
Aku akan pikirin caranya.
Papa gak akan kehilangan sedikit pun harta papa.
Pasti ada cara lain kok, Pa.
Papa yakin gak ada cara lain, Pangeran.
Kalau ada, Papa pasti sudah bisa keluar dari masalah ini dari kemarin-kemarin.
Barusan nyalahin dia. Ternyata kita sama-sama terjebak dalam situasi yang kita nggak mau. Dan sekarang, dengan masalah yang menimpa Om Alex.
Dia pasti kebingungan banget.
Karena harus berhadapan sama pilihan yang sulit.
Dia pasti dilema antara harus bahagiain dirinya atau orang lain.
Gue yakin banget pasti Om Alex lagi mohon-mohon ke My Prince.
Dan setelah ini, My Prince hatinya bakal meleleh.
Walaupun hatinya pangeran kelihatannya sekeras batu ya.
Tapi sebenarnya hati dia tuh lembut.
Tapi kok kayak gak pernah lembut sama lo ya?

ada di kota gue

Ngeselin dan selalu buat gue kena masalah.
Tapi gue gak tega banget lihat batu bata ada di posisi ini.
Lebih baik gue gak usah tahu, apalagi sampai ikut campur sama masalah batu bata dan papanya.
Kamu mau kan bantuin papa lepas dari penderitaan ini?
Ampuni.
Pak, berdiri, Pak, jangan kayak gini, Pak.
Berdiri, Pak.
Papa tahu ini berat buat kamu.
Tapi lebih berat lagi buat Papa untuk kehilangan semuanya.
Bantu Papa, Ma.
Ini semua Papa lakukan juga untuk masa depan kamu nanti.
Papa tahu kan?
Gak pernah seumur umur aku mau ngeliat papa menderita kayak gini.
Papa juga sayang sekali sama kamu, Pangeran.
Papa lakukan ini semua untuk kita.
Kamu bantu Papa ya.
Aku akan ngelakuin apa pun yang aku bisa.
Apa aja akan aku lakuin, Pa.
Supaya Papa bisa lepas dari penderitaan ini.
Jadi kamu mau balik lagi ke Mel?
Kamu mau lepasin Papa dari penderitaan ini.
Kamu bantu Papa ngelepasin masalah Papa.
Tapi nggak dengan cara itu, Pak.
Tapi aku gak bisa deket sama Mel.
Karena aku gak cinta sama dia, Pa.
Dan sampai kapan pun.
Cinta itu gak bisa dipaksa.
Tapi Papa tenang aja.
Aku akan ngelakuin apa pun yang aku bisa.
Supaya papa bahagia.
Tapi dengan caraku sendiri, Pa.
Papa tenang aja ya.
Papa harus ingat.
Pangeran.
Pangeran tunggu, Pangeran.
Saya seneng.
Aku denger semuanya kok.
Aku gak suka ya penolakan.
Harusnya Om Alex lebih bisa tenangin pangeran.
Biar pangeran mau sama aku.
Nanti malah Om Alex yang kena imbasnya dari Daddy.
Gawat, Om Alex pasti bakal sadar kalau Mel gak beneran buta.
Kayaknya barusan gue liat usus goreng di situ.